Enggak sih Mbak, karena kan aku tuh pertama dapat infonya kan emang dari sosial media nih ya, dari IG gitu.
Solusinya apa? PSG keras.
Tetapi kini hanya tersisa 12.000 hektar.
Dokter Mari, jadi per menunya itu berapa rupiah totalnya?